Kita beralih ke berita kuliner.
Bagi Anda pecinta lobster, nah ini rasanya belum lengkap jika Anda belum merasakan lezatnya lobster bakar atau lobster asam manis khas Pantai Payangan.
Selain enak dan gurih, lobster Pantai Payangan juga terkenal dengan kesegarannya karena langsung dari hasil tangkapan nelayan.
Dan yang terpenting, lobster di sini harganya cukup murah.
Penasaran? Berikut liputannya.
lobster pantai payangan
Laut Selatan Kabupaten Jember tidak hanya terkenal dengan keindahan alamnya saja, namun juga terkenal dengan kekayaan lautnya.
Salah satunya adalah lobster.
Nah, bagi Anda pecinta lobster, Pantai Payangan Ambulu bisa jadi tempat ideal bagi wisatawan untuk menikmati kuliner lobster.
Para pengunjung dapat merasakan langsung lezatnya lobster bakar atau lobster asam manis yang disajikan sejumlah resto.
Di pantai ini.
Untuk satu ekor lobster, rata-rata dijual antara Rp150.000 hingga Rp200.000 per kilogram.
Di tempat ini, harga lobster memang jauh lebih murah dibandingkan tempat lainnya karena relatif lebih mudah didapat.
Karena di sini udah banyak spot foto yang bagus.
Tertarik makan di sini karena ikannya segar.
Langsung fresh dari laut sendiri.
Hasil tangkapan nelayan sekitar.
Lobster bakar dan lobster asam manis merupakan menu favorit yang paling banyak diminati para pengunjung.
Lobster yang dijual pun masih dalam keadaan segar.
Begitu pula dengan rasanya yang sangat menggugah selera.
Ya ada, kadang ya orang sini buat tamu, buat anu.
Sekarang ini kan lokal, buat tamu-tamu orang-orang lokal gini ini.
Nah, jika Anda berkunjung ke Pantai Payangan Jember,
Jangan lupa menyempatkan diri.
Menikmati kelezatan lobster bakar dan lobster asam manis.
Selain itu, Anda juga bisa menikmati aneka ikan bakar yang diambil langsung dari tangkapan nelayan.
Syaiful Kusmandani, Jember.